Pada tahun 2020 atau tahun depan.
Pemerintah menargetkan rasio penerimaan pajak.
Hal ini dibahas dalam rapat Banggar DPR RI.
Bersama Kementerian Keuangan.
Kementerian Keuangan menghitung rasio penerimaan pajak pusat.
Dibandingkan dengan penerimaan negara bukan pajak atau PNBP.
Baik PNBP Migas maupun PNBP Pertambangan Umum.
Kepala Badan Kebijakan Fiskal Suahasil Nazara menyatakan,
Perkembangan tax ratio dipengaruhi oleh siklus harga komoditas utama.
Tren tax ratio yang stagnan di tengah pertumbuhan ekonomi yang stabil.
Mengindikasikan basis pajak yang belum optimal.